Pagi ini kami akan memberikan resep yang mudah untuk sarapan Anda, yaitu roti goreng isi coklat.
Langsung aja kita bikin ya. Bahan-bahannya juga gampang banget.
Pertama ada roti pastinya ya, lalu ada juga isiannya nih, coklat batang, lalu juga ada pisang.
Lalu kalau misalnya Anda mau ganti isiannya bisa juga dengan keju.
Dan juga untuk luarnya ada tepung roti dan juga Telur. Tepung roti, telur.
Tapi yang penting adalah membersihkan tangan dulu.
Jangan lupa, itu penting. Minta dong, boleh dong.
Thank you. Ini harus jadi kebiasaan yang udah di luar ini ya.
Tidak hanya di saat pandemi, tetapi di saat sekarang ataupun dulu-dulu juga.
Ataupun yang akan datang tetap harus bersih semuanya.
Nah, ini kita dipotongnya gimana nih caranya untuk pisangnya sendiri?
Potongnya sih tipis-tipis aja karena nanti kan akan ada di dalam pisang.
Kalau ada di dalam pisang.
Supaya nggak ketebelan gitu.
Eh, di dalam roti kok di dalam pisang sih?
Pisang di dalam pisang, di dalam roti maksudnya.
Roti, oke. Jadi kita potongnya tipis-tipis aja ya.
Sesuai selera, mau lebih banyak pisangnya atau lebih banyak coklatnya. Itu disesuaikan aja.
Saya sambil nyiapin telurnya ya untuk nanti sebagai pelapis dari si rotinya itu.
Ya, seperti ini.
Ada dua lembar roti yang kita siapkan, lalu juga isiannya akan kita masukkan sesuai dengan selera.
Saya maunya keju sih.
Keju ya, ini kejunya. Iya, tapi
Mau pakai keju atau mau pakai?
Pisang aja dulu.
Baru nanti yang satu lagi kita pakein keju.
Jadi sesuai selera Anda mau nambahinnya apa, terserah.
Ditutup seperti ini.
Nah, kita pastikan juga nih.
Dikocok lepas ya.
Seperti ini nanti. Oke.
Yang harus digunakan sebagai instingnya yang kuat itu adalah saat kita mau mencetak roti.
Karena rotinya nanti akan kita cetak menjadi bulat seperti ini.
Caranya bisa menggunakan mangkuk kecil ya.
Sebenarnya bisa menggunakan mangkuk atau kalau misalnya nggak menggunakan mangkuk juga menggunakan gelas yang bentuknya bulat seperti ini untuk menjadi cetakan.
iqbal mungkin yang tenaganya
Saya suka sekali dia menekan-menekan begini. Tenaganya.
Tenaganya lebih besar.
Memang harus agak sedikit ditekan karena gunanya agar pinggiran rotinya nanti bisa nempel menyatu.
Nah, jangan lupa juga untuk menyediakan minyak panas untuk tentunya nanti akhirnya digoreng.
Apa bentuknya?
Oh, maaf nyangkut. Oke.
Jadi bagus loh.
Bagus banget ya jadinya ya.
Nah, itu dia.
Langsung dicelup ke telur ya.
Nah, ini biasanya ini rotinya dikemenain sisanya begitu ya.
Biasanya banyak fungsinya ternyata telur, apa namanya, roti-roti yang bersisa ini.
Salah satunya apa?
Bisa dijadiin krutong juga nanti kalau untuk salad biasanya kan tinggal di oven ya. Krutong.
Ini kita masukin langsung aja ya yang mau kita jadikan roti goreng.
Nah, seperti ini.
Pokoknya dibalurin sampai merata ya.
Betul, sampai merata.
Dimasukin ke dalam tepung rotinya.
Masukkan ke dalam tepung roti.
Berenang dulu dia di tepung roti.
Anissa pagi mungkin.
Disiapin juga untuk yang kejunya.
Kayaknya menarik nih yang kejunya.
Sudah ada requestan.
Oke, siap, kita bikin juga deh yang kejunya deh.
Kita siapkan yang keju.
Kalau kita lihat minyaknya udah panas, udah panas.
Apinya harus api besar atau sedang saja?
Yang sedang-sedang saja.
sedang sedang saja ya
Saya sih sukanya yang sedang-sedang saja ya.
yang penting setia
Itu beda lagi ya.
Yaudah, kalau gitu kita lanjutkan untuk yang isi.
Sementara kita menunggu yang satu ini untuk matang ya.
Tapi ini kan ukuran ukuran si pisangnya itu sendiri gimana ya?
Meletakkannya kan biasanya suka, aduh ini nggak ternyata nggak ketutup maksimal gara-gara terlalu tebal begitu.
Ini gimana? Harus tipis-tipis berarti ya?
Ya, pisang-pisangnya harus tipis-tipis. Kita harus samakan juga biasanya potongan pisang sama potongan coklat dan juga potongan kejunya agak-agak mirip nih.
Jadi bisa sebelah-sebelahan, kalau sebelah-sebelahan kan nggak balapan. Iya.
Jadi dia bisa lebih seimbang dan juga nantinya bisa tetap masuk ke dalam roti.
Dan nggak Dan nggak akan.
Artinya nggak numpuk begitu ya?
Empuk betul, nggak akan terlalu tebel, pas.
Ingat, ini roti sisanya masih bisa digunakan untuk bahan bahan yang lainnya.
Mungkin Anda bisa berkreasi dengan menu menu lainnya.
Oke, ini udah ada yang jadi, kita coba kita.
kita langsung ini juga ya
Ini hasil saya jangan dikasih lihat ternyata.
Nggak apa-apa, karena nanti kalau digoreng juga nggak kelihatan sih sebenarnya.
Atau mungkin untuk yang udah jadi yang lainnya kita langsung bikin aja banyak ya.
Kenapa itu gagal buatan saya?
Jangan sampai terlalu gosong, kita akan puterin.
Nah, pas. Ini sih sebenarnya lebih oke lagi kalau tenggelam ya.
Cuman pakai kayak gini juga nggak apa-apa kalau misalnya adanya panci begitu yang agak sedikit lebih rendah ya.
Nah, langsung kita masukin lagi ke tepung roti.
Oh, ahli sekali nih, dua tangan lagi.
Itu sebenarnya nyindir.
Minta tolong dibantu.
Sinyal-sinyal minta tolong dibantu ya.
Sebentar, ini bisa pakai ini lebih gampang.
Saya nyiapin aja, Anissa yang menggoreng.
Ini ternyata nggak butuh waktu yang cukup lama ya.
Dan juga bahan-bahannya juga gampang sekali untuk kita dapatkan.
Nah, ngomong-ngomong cara membuatnya, mungkin ada yang baru bergabung bersama kami.
Mungkin Anda bisa melihat nih resep-resepnya apa saja sih. Kita bisa tampilkan ya berikut ini.
Untuk roti goreng isi coklat.
Bahan-bahannya seperti yang bisa Anda saksikan.
Roti tawar, ada coklat batang, keju yang bisa leleh begitu, pisang, telur, minyak goreng, dan tepung roti.
Dan isiannya juga bisa sesuai selera Anda, Anda mau seperti apa isinya.
Cara membuatnya juga mudah banget.
Susun coklat, keju, atau irisan pisang di bagian tengah roti.
Kemudian cetak bulat dengan menggunakan alat cetak ataupun mangkuk atau gelas yang ada begitu ya, yang bentuknya bulat.
Masukkan roti ke dalam kocokan telur, kemudian balur dengan tepung roti.
Goreng roti dengan minyak panas dan juga balik hingga matang merata.
Nah, ini sebentar lagi nih udah jadi nih, kayaknya udah jadi satu deh.
Oh, cepat sekali ya.
Aduh, nggak sabar mencicipinya.
Dan bentuknya juga cantik ya.
Oke, ini tinggal kita balik-balikin aja dan menunggu sampai jadi seperti ini. Gampang banget ya.
Gampang sekali. Dan ini kita langsung icip-icip aja nih yang udah mateng.
Apalagi kalau panas-panasnya pastinya masih meleleh begitu ya.
Boleh deh kita cek coba kayak gimana nih isinya.
Lihat pada Anda semuanya. Saya
Sambil nerusin yang lain ya.
Keluar-keluar coklatnya. Gimana nih cara nunjukinnya?
Maaf ya, tadi kan kita sudah bersihkan.
Oh, ini agak kurang melting, tapi mungkin kalau misalnya apinya lebih kecil lagi.
Dalamnya akan lebih cair. Nah, seperti ini.
Tapi pasti rasanya nggak kalah enak deh.
Boleh langsung dicoba aja.
Pastinya enak dong.
Coklatnya, pisangnya berasa jadi satu gitu ya.
Dan juga yang pasti crunchy di luar ya.
Crunchy di luar, tapi di dalamnya masih tetap lembut karena ini memang roti yang cukup lembut begitu.
Lalu dalamnya itu tadi ya, biasanya itu melting.
Jadi bisa nih Anda coba sebagai inspirasi Anda untuk sarapan di rumah.